Indonesia adalah suatu negara yang terkenal dengan keindahan alamnya, kemudian juga keberagaman tradisinya, budayanya.
Kita melihat keramahtamahan dari penduduk Indonesia itu sendiri.
Potensi yang dimiliki oleh Indonesia tersebut tentunya bisa kita tingkatkan sebagai sumber perekonomian bagi masyarakat setempat.
Apakah itu terkait dengan pariwisata, dengan keindahan alamnya?
Kemudian apakah itu juga terkait dengan pengembangan UMKM?
Karena kita tahu begitu banyak produk yang bisa dihasilkan oleh bangsa Indonesia ini.
Karena kita mempunyai keberagaman dan.
Kita mempunyai budaya yang luar biasa kaya sekali.
Melalui kebijakan Bank Indonesia, kita terus berusaha untuk mengidentifikasikan sektor-sektor yang strategis.
Membuka kesempatan yang luas bagi masyarakat sekitar.
Tentunya itu akan mendorong perekonomian daerah dan juga akan meningkatkan kesejahteraan dari masyarakat itu sendiri.
Kebijakan kami yang terus kami kembangkan di sektor UMKM itu adalah bagaimana kita terus membina dan memberdayakan sektor UMKM tersebut.
Kemudian juga termasuk pemberdayaan dari pelaku UMKM tersebut dari hulu sampai dengan hilir.
Kita bisa mengoptimalkan potensi yang dimiliki oleh Indonesia, baik itu di sektor pariwisata dan juga itu dalam bentuk pengembangan UMKM itu sendiri.
Dengan berbagai kebijakan yang telah dilakukan oleh Bank Indonesia, khususnya dalam pengembangan UMKM.
Tentunya kita berharap masyarakat akan bisa mendapatkan better quality of life.
Inilah tanda cinta kami dan kontribusi kami.
Bagi Indonesia yang adalah rumah kita bersama.
indonesia yang adalah rumah kita bersama